Bisa aya curaling. Kata siapa curaling? Dasar si curaling nya, brokokok. Eh, sok lepas. Kamu emang berani sama saya? Siapa yang berani? Ya, curaling. Ayo. Curaling, ke mana ya kamu? Curaling. Ih, Astagfirullahaladzim. Kamu tuh ke mana aja tuh? Katanya berani. Mana teh bisa aja, bisa ngilang gitu. Ya, tuh kalau gitu masuk ngadu jurus. Kamu punya jurus apa? Jurus? Ya. Yo. Tah. Jurus naon ieu? Itu mah jurus kobra atuh. Salah. Ieu teh jurus bebek. Bebek gimana? Bebek mah bukan gitu, curaling. Gimana?
Bebek mah kayak gini. Nih, ini yang ngadep ke sini, ke situ.
Bagaimana, Nyai? Apa lukamu sudah sembuh?
Aku sudah siap untuk menyambut kedatangan Kian Santang.
Sebentar lagi tengah malam.
Kian Santang akan segera datang.
Balapati, apakah seluruh jebakan kita sudah siap?
Cepat kau periksa.
Jebakan yang sangat bagus, Nyai.
Tapi aku tidak yakin.
Kalau jebakan ini mampu menahan Kian Santang.
Itu bisa membuatnya lelah.
Dan membuat kita lebih mudah mengalahkannya.
jangan lupa like share dan subscribe